Pengusaha menyambut baik dimulainya pemberian vaksin booster di Indonesia.
Asosiasi Penjualan Langsung Indonesia menilai.
Hal itu akan mendorong pertumbuhan ekonomi Indonesia pada masa pandemi.
Langsung adalah salah satu sektor perekonomian yang dapat diandalkan.
Khususnya pada saat pandemi ini.
Tentu tak lepas dari fakta bahwa bisnis penjualan langsung.
Telah memberikan kontribusi yang positif bagi perekonomian nasional.
Berita gembira sebenarnya ya.
Karena terus terang, walaupun kita memaksimalkan yang namanya digital.
Memaksimalkan apa yang namanya peralatan-peralatan teknologi.
Tapi pada dasarnya industri kita nih, dunia kami ini benar-benar dunia yang sifatnya physical.
Ketika booster sudah mulai diterapkan.
Saya kira mungkin ya kita bisa lebih leluasa untuk bergerak.
Karena pembatasan pergerakan ini.
Ini kadang-kadang membuat kita agak sedikit apa ya.